Pengacaranya kosong berapa itu?
Mengatakan kok nggak imbang.
Pengacaranya. Yang hadir ini.
Yang sudah puluhan tahun berperkara.
Yang di sana Refly Harun nggak pernah bersidang.
Inti pokok dari permohonan mereka.
Kalau Sami jadi pengacaranya.
Yang street lawyer yang sudah puluhan tahun.
Mereka terpengaruh sama filsafat kosong.
Bagaimana suatu peristiwa perbuatan melawan hukum?
Dibuktikan mau dicoba dibantah dengan psikolog.
Jadi benar-benar pembelaan mereka itu.
Benar-benar pepesan kosong.
Jadi jangan nangis kalau kalah.
Rocky Gerung, saya tantang kau berdebat hukum ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.